Anak Gunung Rinjani, Gunung Baru Rinjani, maksud kami Gunung Barujari di Kabupaten Lombok Timur erupsi.
Aktivitas vulkanik meningkat mencapai amplitudo sebesar 52 mm dan melontarkan abu vulkanik setinggi 2000 meter dari Gunung Barujari.
Ratusan pendaki lokal dan internasional masih berada di lokasi.
Gunung Barujari erupsi pada pukul 14.45 waktu Indonesia Tengah.
Aktivitas gunung yang berada di dalam kawah Segara Anak ini meningkat dengan amplitudo sebesar 52 mm.
Lontaran abu vulkaniknya mencapai 2000 meter di atas permukaan gunung.
Pergerakan abu vulkanik yang tebal dan menuju ke arah barat terlihat jelas dari Kabupaten Lombok Barat dan Kota Mataram.
BPBD NTB mengimbau para pendaki supaya tidak mendekati daerah letusan dengan radius.
3 km. Mencapai di atas 2000 meter dari puncak Gunung Barujari.
2000 meter dari puncak Gunung Barujari.
Abu condong ke arah barat daya.
Jadi masyarakat diminta waspada, terutama di sekitar Lombok.
Akibat meletusnya Gunung Barujari, anak Gunung Rinjani menyebabkan pembatalan sejumlah penerbangan ke dan dari Bandara Ngurah Rai Denpasar.
Dan untuk mengetahui perkembangan situasi di lokasi, kita bergabung dengan I Gede Nyoman Wiradinata di Bandara Ngurah Rai.
Nyoman, bagaimana kondisi para penumpang yang terkena penundaan atau pembatalan penerbangan?
Iya, Alvito, memang malam ini ada 11 penerbangan yang dibatalkan baik menuju Australia maupun ke Singapura.
Dari tiga maskapai penerbangan memang membatalkan karena adanya abu vulkanik dari Gunung Barujari ini.
Dan ada 11 yang dibatalkan, yakni di antaranya dari Perth menuju Bali, termasuk juga sebaliknya.
Kemudian Virgin Air misalnya dari Denpasar menuju Brisbane.
Kemudian Virgin Air yang dari Denpasar juga menuju Sydney.
Termasuk Jetstar dari Sydney.
Perth, Brisbane, dan Adelaide dibatalkan menuju ke Bali.
Dan satu penerbangan ke Singapura memang dibatalkan, yakni dengan pesawat Jetstar yang sedianya akan berangkat pukul 20.
Dan terakhir memang pesawat yang akan berangkat meninggalkan Bali pada pukul 12.30 malam juga sudah dibatalkan oleh Tiger Air.
Dan mereka saat ini tengah melakukan penjadwalan ulang keberangkatan.
Dan di antara penumpang yang memang dibatalkan keberangkatannya memang sudah pulang ke hotel masing-masing.
Memang tidak ada, belum ada informasi apakah mereka diinapkan atau mereka akan nginap sendiri dengan biaya sendiri.
Dari pihak maskapai belum ada keterangan.
Dan memang informasi terakhir yang saya dapatkan memang dari citra satelit Himawari memang pada pukul 18.
Arah dari abu vulkanik Gunung Barujari memang ke arah barat.
Kalau pada pukul 16 Wita sebelumnya memang arahnya ke barat daya.
Tadi saya dapat informasi dari otoritas bandara, kemungkinan.
Karena mereka masih rapat, yakni pihak Angkasa Pura, Bandara I Gusti Ngurah Rai, kemudian otoritas bandara termasuk juga BMKG.
Tengah melakukan rapat, termasuk juga dengan pihak airline.
Kemungkinan katanya akan Bandara I Gusti Ngurah Rai kemungkinan akan ditutup pada pukul 22 malam ini.
Nanti namun notem rencana penutupan tersebut memang belum keluar.
Dan biasanya pihak maskapai dari Australia memang 2 atau 3 jam sebelum keluar NOTAM memang biasanya membatalkan penerbangannya.
Karena mereka lebih mengkhawatirkan.
Masuknya abu vulkanik dari Gunung Barujari ini ke dalam turbin pesawat.
Sehingga fatalnya akan menyebabkan mesin mati.
Bukan karena jarak pandang yang tidak bisa dilihat oleh pilot.
Namun lebih kepada takutnya abu dari Gunung Barujari ini masuk ke darah atau ke mesin turbinnya.
Memang sebagian besar penerbangan dari Denpasar maupun dari Australia ke Denpasar melewati jalur kepulauan atau udara di Pulau.
Lombok. Alvito. Laporannya mudah-mudahan tidak terjadi penutupan.
Seperti yang disampaikan dan jalur penerbangan.
Kembali normal.